Mendekati pesta demokrasi atau pemilihan umum pada 2024 mendatang,
Dukungan untuk Ganjar Pranowo semakin banyak mengalir.
Nah, kali ini ratusan tuan guru, ulama, kiai, hingga cendekiawan muslim di Nusa Tenggara Barat. Meskipun tidak dapat hadir secara langsung karena sedang melakukan perawatan di rumah.
Turmuzi Badarudin selaku pimpinan Pondok Pesantren Komarul Huda turut hadir secara daring. Tuan Guru Turmuzi membacakan doa sekaligus mendukung Ganjar Pranowo menjadi Presiden 2024 untuk kesejahteraan Indonesia.
Republik Indonesia, yaitu Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Tetap merdeka dunia akhirat.
Sementara itu, cendekiawan Muslim Lombok Barat, Dr. Tuan Guru Junaidin mengaku.
Para ulama, syekh, habib, dan cendekiawan muslim NTB telah mendeklarasikan Ganjar untuk menjadi presiden 2024.
Ganjar dipilih karena memiliki rekam jejak dan prestasi yang baik.
Dia menegaskan akan mensosialisasikan kepada masyarakat NTB.
Bahwa Indonesia memiliki sosok yang tepat untuk menjadi presiden 2024.
Sebab menurutnya, Ganjar juga memiliki jasmani dan rohani yang baik untuk memimpin Indonesia.
Cendekiawan Muslimin di Kabupaten Lombok Barat sangat mendukung kiprah beliau.
Karena kami melihat dari rekam jejak beliau layak dan untuk menjadi Presiden Republik Indonesia.
Karena memang sosoknya yang jasmani dan rohaninya sangat kita.
Akui bahwa beliau ini merupakan kandidat yang tegas.
Itu harapan ke depannya semua masyarakat NTB bisa memilih figur Pak Ganjar Pranowo.
Adapun dukungan untuk Ganjar hadir dari perwakilan komunitas organisasi Islam di NTB.
Seperti TGH Suhirman dari Nadlatul Watandiniyah.
TGH Mustahik dari komunitas Tahfiz Quran.
Dan Jamaah Tablik Lombok Utara.
Serta ulama dari Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, PMII, dan HMI.
Mereka semua berkumpul mendeklarasikan dan mendoakan Ganjar Pranowo menjadi presiden 2024 di Merumata Senggigi, Lombok.